Selanjutnya, saudara, kecelakaan lalu lintas adu banteng.
Antara sebuah mobil pickup pengangkut buah.
Dengan dua sepeda motor terjadi di Klaten, Jawa Tengah.
Akibatnya, dua pengendara sepeda motor yang merupakan pelajar meninggal dunia.
Seperti inilah video amatir warga yang merekam pasca terjadinya kecelakaan maut.
Antara mobil pick-up pengangkut buah dengan dua sepeda motor di Jalan Raya Klaten Sukoharjo.
Tepatnya di Desa Japanan, Kecamatan Cawas, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah pada Selasa siang.
Seorang saksi menjelaskan sebuah mobil pick up dari arah berlawanan melintas ke jalur kanan.
Hingga kecelakaan maut tersebut tidak dapat dihindarkan.
Akibatnya, dua sepeda motor tertabrak hingga terseret sejauh sekitar 10 meter.
Kebetulan saya sama korban dari arah yang sama, dari selatan mau ke utara.
Terus tiba-tiba ada pick up.
Dari utara mau ke selatan.
Nggak tahu mau nyalip apa gimana, soalnya di depan pickup itu ada dua mobil lagi.
Terus tahu-tahu ambil jalur kanan, terus nabrak dua pemotor.
Keras. Kondisi motor sampai ringsek.
Sementara itu, anggota Satlantas Polres Klaten menjelaskan pengemudi diduga mengantuk.
Sehingga laju mobil pickup terlalu ke kanan hingga masuk jalur berlawanan.
Banteng antara pick up dan kedua sepeda motor tidak bisa dihindari.
Kerasnya benturan membuat kedua sepeda motor yang berada di kolong pick-up terseret sejauh 10 meter.
Pick up baru berhenti setelah berada di pinggir sungai.
Untuk korban, kami cek tadi ada 4 korban.
Untuk dua mengalami luka berat, baru penanganan di rumah sakit.
Yang dua orang mengalami luka ringan.
Yang dua ringan di RSI Cawas, yang dua lainnya di RSST.
Kondisinya di RST Klaten tadi mengalami luka yang cukup berat.
Terus dan akhirnya meninggal dunia. Tekan dokter.
Luka di bagian dalam, kalau luka luar tadi terlihat di kaki dan tangan patah.
Dan satu tambahan lagi untuk yang meninggal itu semuanya yang pengendara.
Dan yang pemboncengnya mengalami luka-luka ringan dan dirawat di RSI Cawas.
Setelah kita penanganan di TKP dan cek korban untuk barang bukti.
Laka Lantas Unit Gakkum Sungkur, Klaten.
Selanjutnya, ketiga kendaraan ini yakni sebuah mobil pick-up,
Dua sepeda motor serta pengemudi dibawa ke unit Gakum Satlantas Polres Klaten.
Guna penyidikan lebih lanjut.
Nikolus Iriawan, Kompas TV Klaten, Jawa Tengah.